Saya harus memperlakukan kamu seperti.
Memperlakukan anak sendiri.
Dan boleh dibilang sudah hampir 2 tahun, Din.
Sejak kepergian Al.
Mama cuma kepengen.
Jangan sampai ingatan-ingatan.
Memori-memori akan Aldebaran.
Membuat kamu sedih.
Tapi justru.
Mah, aku punya satu permintaan lagi.
Boleh nggak, Mah?
Boleh ya, Ma?
Boleh ya, Ma?
Jadi kamu mau tidur pakai baju papa?
Makasih ya, kamu udah.
sampai jumpa lagi
Untuk datang dan mendoakan Al.
Ya harus sempat lah, Tante.
One of my cousin kan harus dapat doa terbaik dong.
Sama yang tadi.
Itu yang aku mau.
Aku tuh masih belum plong gitu.
Belum lega, Tante.
Aku masih pengen ngobrol sama dia, cuman.
Aku tahu banget sih ini waktunya nggak tepat.
Kalau boleh sama tante juga maksudnya.
Aku pengen minta izin untuk nanti ngajakin Andin ngobrol lah.
Kasih waktu dulu ke Andin.
Nanti juga bicaranya kamu harus masuknya pelan pelan juga.
Tapi memang harus dijelaskan.
Jangan sampai ada salah paham ya.
Udah gak usah khawatir kamu.
Tapi ya memang.
Masalah kayak gini.
Pak Surya, Bu Sarah.
Saya sama Sarah pamit ya.
Terima kasih sudah menyempatkan waktu.
Untuk datang ke pengajian dan mendoakan Al.
Mudah-mudahan keluarga Ibu Rosa.
Semuanya diberikan yang terbaik oleh Allah ya.
Doa yang sama untuk bapak dan ibu juga.
Saya doakan yang terbaik untuk Pak Al.
Kan kamu tahu lah.
Sahabatnya Al juga.
Jadi saya sangat appreciate kedatangan kamu.
Dan doa doa baik kamu ya.
Saya mau ke dalam sebentar.
Buat siapa, Ki?
Ya buat Mas Al sama Mas Randy lah.
Kan mereka berdua sekarang itu kan jomblo, Mbak Mir.
Untuk makan tengah malam mereka sih.
Apalagi kalau bukan Kiki yang nyiapin, ya gak sih?
Kiki ini tuh diciptakan untuk mereka berdua nih.
Untuk membagi hati Kiki.
Setengah buat Mas Al.
Setengah buat Mas Randy.
Biar gak rebutan.
Makasih banyak loh.
Mama papa udah datang ke sini.
Bener-bener menghibur aku dan menghibur anak-anak juga.
Dengan pengajian hari ini.
Dan malam selanjutnya.
Kita semua diberikan kesabaran ya.
Ya walaupun aku tahu ini bukan sesuatu hal yang mudah untuk dijalani.
Tapi semoga mama sama papa doain aku terus.
pasti ya pasti

pasti didoain selalu ya
karena kami ini semua tau
kalo kamu itu adalah
pada keadaan yang baik
Kalau kamu itu adalah perempuan yang paling kuat.
Lebih kuat dari apa yang kami pikirkan.
Papa sadar ini berat.
Buat papa dan mama pun berat.
Tapi Papa berharap.
Semua di Pondok Pelita bisa saling menguatkan ya.
Andin, ya kurang lebih sama seperti doa dari om dan tante.
Semoga kamu senantiasa diberikan kekuatan, ketabahan.
Makasih ya. Makasih, Pak Randy.
Sama besok atau kapan gitu.
Kalau misalnya waktunya memungkinkan.
Aku ada yang pengen aku obrolin sih sama kamu.
Kalau kamu gak keberatan.
Ya, kalau gitu saya mungkin sama Pak Sal ya.
Semoga ibu dan keluarga diberikan kebahagiaan dan kesehatan terus.
Terima kasih banyak ya.
Jangan pulang dulu ya.
Mbak Andin, Kiki mau ngasih ini boleh ya?
Ini goodie bag buat Mas.
Terus ini goodie bag buat Mas Randy.
Kalian berdua kan kesayangannya Kiki.
Jadi satu orang Kiki kasih dua-dua gitu, Mas.
Buat Tante Maya juga ya.
Oke, ya.
Tapi jangan boleh marah-marah.
Tapi ini baju kegedean banget loh.
Rasanya kayak dipeluk papa mah.
Malam ini aku mau.
Agar nanti ketemu papa.
Di mimpi aku, Ma.
Terus berenang lagi deh ketemu.
Nanti kita mimpinya barengan ya, Ma.
Supaya ke lautnya sama Papa Al.
Kita bisa berenang bareng deh.
Sama Dede Askara juga, Ma.
Mimpi indah ya, Rena.
Semoga Allah nanti kabulkan keinginan kita untuk bertemu Papa di dalam mimpi.
Bobo yuk, bobo yuk.
Tumben loh kamu kayak gini.
Terus ngapain sih pakai di videoin?
Kan kamu kalau ngeliatin saya ngelakuin sesuatu yang gak biasa saya lakuin.
Kenapa sih ketawa?
Kan saya nggak pernah begini.
Ngabadiin momen aja.
Eh, mau lihat nggak?
Video-video yang kemarin saya ambil tuh hasilnya bagus-bagus tuh.
Namamu sedetak jantungku, seluruh hatiku hanyalah untukmu.
Kamu inget gak?
Waktu saya masih punya amarah sama kamu.
Kurang ikhlas ya mukanya ya.
Nanti kalau saya udah pulang.
Kita foto ulang yuk, prewed yuk berdua aja.
Tapi kali ini dengan rasa yang sama.
Selama di Amerika pasti saya kangen banget.
Kamar ini tuh.
Punya rasa yang hambar.
Sudah terisi penuh dengan rasa cinta.
Ku sebut namamu sedetak.
Seluruh hatiku hanyalah untukmu.
Deal?
Kok ketiduran gitu?
Tidur di kamar sana.
Aku ketiduran ya?
Datang ke mimpi aku, dia peluk aku, dia cium aku, terus dia bilang. Dia.
Sampaikan Al kemarin.
Makanya aku senang banget didatengin Mas Al.
Walaupun cuma mimpi.
Ngobatin rindu aku sama Mas Al.
Sal, Andin kok gak profesional banget sih?
Masalah pribadi itu pribadi aja.
Jangan dibawa bawa ke kerjaan.
Masa aku di cancel buat jadi BMH Ratu?
Gara-gara masalah kemarin.
Mana aku juga udah kehilangan banyak project lagi.
Jadi pembatalan yang Andin lakukan berpengaruh besar buat karir aku.
Kamu tuh emang gak tahu kesalahan kamu apa?
Cuma pura-pura nggak tahu sih? Hah?
Andin itu pemilik Maharatu, Sienna.
Ya kalau dia mau bawa persoalan yang personal.
Ke ranah pekerjaan.
Ya itu pilihan dia dong.
Bebas, nggak apa-apa.
Aku juga kalau ada di posisi Andin akan melakukan hal yang sama.
Kamu udah jelek-jelekin dia.
Udah ngomongin dia.
Kamu nyewa orang.
Buat jadi psikolog palsu untuk Andin.
Supaya mentalnya jatuh.
Terus sekarang kamu protes kamu di cancel jadi BA-nya Maharatu.
Tapi kan gak semuanya kesalahan aku.
Ini juga salahnya Elsa.
Kenapa jadi salahnya Elsa?
Kan semua kamu yang lakuin.
Elsa yang udah pengaruhin aku soal Andin.
Selama ini dia yang bilang sama aku kalau Andin tuh orang yang buruk.
Eh.
Saya permisi ke kamar dulu ya.
Ren, bentar dulu bentar.
Siapa sih calon BM Maharatu yang baru?
Saya masih belum tahu, Mbak.
Maharatu nggak pakai saya sebagai BA.
Maharatu itu butuh saya untuk mendongkrak image kalian yang udah turun kan?
Ya Randy itu cuma pelaksana.
Dia nggak tahu apa-apa, bukan pengambil keputusan. Kamu nggak bisa dong push dia.
Dia tuh cuma bawahan ya.
Bawahan yang selalu ikut campur dalam masalah keluarga, tapi sayangnya nggak bisa ngambil keputusan.
Tuh kan, tadi belain Andin, sekarang kamu belain Randy.
Maaf, saya permisi.
Kamu gak boleh dong memperlakukan orang kayak gitu.
Masa kamu ngerendahin orang lain atas pekerjaannya, kan nggak boleh.
Lagian kamu juga.
Ngapain ngebiarin bawahan kamu tinggal sama kamu?
Beda kelas tau nggak?
Yuk, kita ngobrol ya. Ayo.
Semudah itu ya Mbak Sienna merendahkan orang.
Halo Bel, assalamualaikum.

kamu mau gak
Pagi ini kita sarapan bareng.
Sebenarnya sih aku juga udah breakfast.
Tapi aku belum ngopi.
Maybe sebelum kita mulai hari ini, sebelum kita mulai kerja.
Kamu mau ngopi sama aku dulu?
Boleh sih, boleh.
Nanti kita ketemu di coffee shop biasa aja ya.
Oh ya Bel.
Dia udah bangun?
Mama kamu malahan udah pergi di.
Katanya tadi mau keluar sebentar.
Wah, kayaknya dia kangen ke pasar tuh kayaknya.
Ya, dia kan suka banget pergi ke pasar tradisional.
Iya, kayaknya gitu deh.
Soalnya kan belakangan ini juga aku selalu minta masakinnya yang cepat-cepat aja, makanan instan gitu.
Biar nggak harus repot-repot ke pasar.
Tapi kayaknya benar, mama kamu ke pasar, udah kangen deh.
Yaudah kalau itu, nanti kita ketemu di sana ya.
Setiap kali habis teleponan sama Adi, rasanya seneng banget.
selamat mengalami kamu
selamat mengalami kamu
selamat mengalami kamu
selamat mengalami kamu
Kamu tuh lagi kenapa sih?
Aku tuh gak paham sama kamu deh.
Gak paham apa sih?
Masalah kamu sama Andin tuh belum beres.
Terus kamu menghina Randy.
Udah gitu kamu nuduh Elsa mempengaruhi kamu.
Kamu lagi kenapa?
Dia yang bikin aku.
Aku tuh udah peringatin soal Elsa dari awal sama kamu.
Lagi pula, mau siapa pun itu yang pengaruhi kita.
Kalau kitanya nggak mau, nggak bisa, Sienna.
Kamu kenapa kayak nyalahin aku terus sih?
Semua orang kamu belain selain aku.
Kamu selalu nyalahin aku.
Aku bukan nyalahin kamu.
Kamu tahu nggak sih posisi kamu sekarang?
Tanpa aku salahin pun.
Kamu emang salah, Sienna.
Tapi aku yakin banget kalau Elsa tuh emang manfaatin aku.
Untuk balas dendamnya dia ke Andin.
Dia sengaja banget bikin aku tuh kesel sama Andin.
Bahkan sekarang ada berita yang beredar.

Aku yakin banget ini semua tuh kerjaannya Elsa, tau nggak?
Dia tuh menganggap kalau aku tuh ada di tengah-tengah dia dan Nino.
Padahal kan mereka tuh udah cerai.
Ini semua tuh gara-gara Nino ada di klub kemarin.
Jadi video yang beredar kamu mabuk-mabuk.
Bukan, di klub.
Itu ada Nino.
Seriously, kamu mikir aku akan seperti itu?
Kamu kayak gak kenal aku sama sekali ya?
Aku tuh cuma pergi pengen menghibur diri.
Pengen mencari ketenangan setelah kamu nyuekin aku di pengadilan.
Kamu nyari ketenangan ke klub.
Enggak, ini nggak menjawab pertanyaan aku.
Ada, tapi aku gak sengaja ketemu sama dia.
Dan itu yang Elsa salah paham.
Mah, aku seneng banget, Mah.
Semalam aku mimpi papa.
Wah, manjur banget dong.
Abis pakai baju papa.
Karena sebelum tidur.
Aku berdoa sama Allah.
Semoga aku ketemu sama Papa Al.
Mama sama Dede Askara.
Ketemu papa juga nggak kalau mimpi?
Kalau Askara masih belum bisa ditanya ya.
Karena dia masih kecil.
Mama itu sebelum tidur tuh.
Jadi mama udah ketemu sama papa.
Kita sama-sama ketemu papa.
Hari ini aku senang banget, Mah.
Selain mimpi ketemu papa.
Hari ini aku juga masuk sekolah.
Berarti ketemu sama teman-teman sekolah juga dong?
Rasanya aku semangat deh, Ma.
Sini sekarang aja.
Makanan sarapan Mbak Andin yang masak?
Jadi rajin banget masaknya.
Aduh, Mbak Andin makasih ya udah meringankan beban Kiki.
Jadi bangun-bangun udah bisa sarapan.
Itu mainannya.
Itu mainannya mana?
tuh tuh tuh
Masukin yang yellow.
Bahagia dong lu, bebas tugas kagak masak.
Nikmat mana lagi yang kau dustakan dari Tuhan, Mbak Mirna?
Askara udah baik kan?
Udah, alhamdulillah udah baikan banget, Ma.
No, no, no, no. No, no, no.
Ungu, ungu.
Berasa gak sih, Din?
Setelah pengajian semalam itu kayaknya auranya tuh beda gitu.
Ya gak sih, Ki?
Kamu ngerasain juga ya?
Aku sih ngerasa lebih tenang, lebih damai, lebih sejahtera sih.
Selamat pagi.
Bluish and grayish and kotak-kotak merah.
Ada yang lagi happy ya cucu oma nih ya.
Ketemu mimpi papa semalam ya.
Sama happy karena mau sekolah ya.
Terus ini juga cucu oma satu bocil.
Mbak Andin, Bu, masak sarapan.
Aduh, sering-sering ya.
Tapi jangan sampai kamu tinggalin Andin sendiri ya.
Kamu tetap harus nyiap nyiapin, oke?
Andin tinggal meracik meramu.
Mama antarin aku ke sekolah ya.
Mama harus kerja.
Mama langsung berangkat kantor.
Jadi kamu dianterin sama Ncus sama Pak Riza dulu ya.
Eh, aku harus tetap semangat deh.
Itu namanya baru cucu oma yang pinter.
Lagi.
Aku minta tolong banget.
Tolong jagain Rena ya.
Aku masih belum tahu siapa orang yang udah ngasih surat ke aku itu.
Pokoknya nanti gue akan mengerahkan seluruh kemampuan gue.
Pokoknya tenang aja.
Gue pasti bakalan jaga Rena tanpa berkedip.
Pokoknya gue gak bergerak di depan sekolahan aja, gue liatin aja.
Pokoknya aman deh.
Terlindungi, dilindungi. Ya. Ini karena suruh jaga rumah ya. Iya, ya. Nah, kita pamit dulu. Udah sana, berangkat ya. Dadah. Sama Mama. Oma.
Ambil minum, kasih minum dulu, kasih minum dulu. Udah minum dulu sebentar ya, Oma. Minum, minum. Minum. Gak mau. Minum dulu ya. Minum.
Ya udah oke, terserah deh ya.
Pagi ini semuanya terlihat happy.
Mama senang sekali.
Semoga terus begini Andin ya.
Gitu ya. But by the way, thank you so much ya, kamu udah selalu.
Nanyain kabar aku setiap kali kita ketemu.
Walaupun ya mungkin intensitas kita komunikasi kan juga sudah lumayan sering.
Ya, kan nggak apa-apa juga. Nggak ada salahnya juga kan?
Iya, benar sih.
Ya mungkin bagi kamu itu hal yang biasa sih, tapi bagi aku.
Oke, makasih Di.
Aku panggil waiters ya, kamu pasti mau pesan kopi dulu.
Boleh, tapi nanti aja.
Saya penasaran sama kamu.
Kayaknya ada yang mau kamu sampaikan ya ke saya.
Mau langsung? Oke.
Aku udah bikin proposal dan presentasi.
Aku kurang pede kalau aku belum nanya sama kamu.
Karena aku yakin pengetahuan kamu jauh lebih banyak daripada aku.
Kalau kamu gak keberatan, boleh tolong kamu cek dulu nggak? Ada masukan mungkin?
Saya lihat dulu ya.
Ini orang kenapa ya dari dulu tuh gak pernah berubah.
Selalu baik dan perhatian.
Jadi pengen buka hatinya lagi deh.
Tapi apa Adi udah siap untuk itu ya?
Catherine selalu menjadi yang pertama di hatinya.
Bel, kok kamu ini bisa bikin kayak gini sih?
Sebentar, sebentar ya.
Ini dari tadi.
Ada sedikit noda di.
Oke. Oke. Ya, better. Makasih.

Membuat kita semua jadi lebih tenang ya.
In denial, kita berusaha melupakan.
Tapi kita sebenarnya belum ikhlas.
Kita masih sering.
Kepikiran Al, tapi berusaha untuk menutupi.
karena ada sesuatu yang mengganjel
Dalam diri kita.
Cuman semalam tuh benar-benar.
Mengajarkan kita untuk.
Merelakan dalam arti kata.
Ya, ini yang sudah.
Dikasih sama Tuhan.
Tapi aku bersyukur sih.
Ada mama di samping aku.
Kalau mama nggak ada di samping aku.
Aku nggak tahu lagi.
Karena kamu otomatis sudah jadi anak mama.
Kamu sudah menikah dengan Al.
Kamu juga anak mama.
Kamulah pengganti Al.
Walaupun memang Al tidak bisa tergantikan.
Kamu adalah istrinya Al.
Saya harus memperlakukan kamu seperti.
Memperlakukan anak sendiri.
Dan boleh dibilang sudah hampir 2 tahun, Din.
Sejak kepergian Al.
Mama cuma kepengen.
Jangan sampai ingatan-ingatan.
Memori-memori akan Aldebaran.
Membuat kamu sedih.
Tapi justru memori itu harus buat kamu.
Karena masih ada anak-anak yang butuh kasih sayang kamu.
Ya, aku berusaha mungkin lah, Ma.
Sekarang ini aku juga.
Saling menggunakan waktu dengan sebaik mungkin.
Nanti aku nyesel.
Pertama aku fokus sama anak-anak.
Terus bantu perusahaan Mas Al.
Kenangan tentang Al harus membuat kamu.
Semakin maju dan buat kamu bahagia.
Bukan malah terpuruk ya.
Mama cuma pengen pesan itu aja.
Pokoknya apa pun keputusan yang akan kamu buat nantinya.
Demi kebahagiaan kamu dan juga anak anak.
Masih percaya kalau kamu gak pergi. Kamu.
Masih ada di suatu tempat, hanya saja aku nggak tahu.